Negara-negara dunia kompak memberikan sanksi ekonomi bagi Rusia atas invasi yang dilakukan ke Ukraina.
Komisi Eropa menyebut akan memblokir seluruh akses ekonomi Rusia termasuk bank.
Sementara negara lain memberikan sanksi kepada pengusaha asal Rusia, termasuk anggota parlemen Rusia.
Dan berikut daftar konsekuensi sanksi yang harus diterima Rusia dari dunia.
Rusia. Kemudian Jerman juga telah menyatakan memberikan sanksi, yaitu berupa penghentian proyek pipa gas Nord Stream 2 sepanjang 1.230 km proyek kerjasama dengan Rusia. Selanjutnya.
Kita lihat, yaitu ada sanksi yang diberikan oleh Amerika Serikat.
Di sini daftarnya cukup panjang.
Mulai dari targetkan setiap lembaga di sektor jasa keuangan Rusia.
Sanksi kepada dua bank kunci milik Rusia yang memiliki aset gabungan senilai 80 miliar dolar Amerika Serikat.
Sanksi kepada kalangan elit Rusia.
Pemblokiran utang Rusia di pasar Amerika Serikat dan Eropa.
Kemudian juga dari Inggris, yaitu memberikan sanksi kepada 5 bank dan 3 orang kaya Rusia.
Dan sanksi kepada anggota parlemen Rusia.